Indonesia sesungguhnya agak terlambat menerapkan konsep MRT untuk menanggulangi masalah transportasinya.
Namun lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali.
Mari kita lihat rencana pembangunan jalur MRT yang tidak hanya utara selatan tapi juga barat timur.
Kita lihat bersama-sama, jalur ini merupakan jalur utara selatan yang akan mencapai panjang 23,8 km.
Sementara jalur dari timur ke barat akan mencapai 87 km.
Jalur ini tengah dalam studi kelayakan dan konstruksinya bakal dimulai sebelum jalur selatan utara beroperasi.
Kita lihat bersama jalur selatan utara secara penuh ditargetkan selesai pada 2020, itu artinya 4 tahun lagi.
Jalur ini akan dimulai dari Lebak Bulus di selatan hingga Kampung Bandan di kawasan Kota Tua, Jakarta Utara.
Sementara jalur timur barat ditargetkan selesai antara 2024 dan 2025.
Masih harus cukup bersabar, artinya kemacetan masih akan terus terjadi.
Ada dua alternatif jalur, yakni jalur Cikarang ke Tangerang dan Bekasi Tangerang.
Saat ini pengerjaan konstruksi yang sedang berlangsung adalah tahap pertama dari jalur selatan utara.
Dimulai dari Lebak Bulus hingga Bundaran Hotel Indonesia di kawasan Tamrin.
Jalur ini mencapai panjang 15 km atau 15,7 km untuk lebih tepatnya.
Targetnya akan selesai pada 2018, 2 tahun lagi artinya.